Tim Densus 88 anti teror menangkap seorang pria berinisial B.
Terduga anggota jaringan JAD di Kelurahan Panjunan.
Kota Cirebon, Jawa Barat, Minggu pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Usai penangkapan penggeledahan di rumah pria berinisial B.
Pun dilakukan oleh petugas Densus 88.
Dibantu petugas dari Polres Cirebon.
Sejumlah petugas mulai menggeledah isi rumah.
Mulai pukul 21.30 waktu Indonesia Barat.
Setelah B, terduga anggota jaringan JAD.
Yang berprofesi sebagai pedagang es ini.
Dibawa tim Densus 88 ke Jakarta.
Dari proses penggeledahan, petugas mengamankan sejumlah barang bukti. 14 buku.
Selain menangkap terduga teroris B di Kota Cirebon,
Tim Densus 88 juga menangkap terduga teroris berinisial YF.
Alias Yai Buntung di Desa Paburangan,
Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, Minggu petang.
Selanjutnya, Minggu malam tim Densus dan Polres Cirebon.
Menggeledah sebuah rumah yang ditempati.
YF di Desa Bojonglor, Kecamatan Jamblang, Kabupaten Cirebon.
Petugas menemukan sejumlah barang berupa cairan kimia.
Panah, senjata angin, serta beberapa barang lainnya.
Menurut polisi, YF termasuk jaringan JAD.
Atau Jamaah Ansaruddaullah.
Selain penangkapan dua terduga teroris di wilayah Kota Cirebon, Biden
Dan Kabupaten Cirebon.
Seorang terduga teroris lainnya juga ditangkap.
Tim Densus 88 di Kabupaten Indramayu.
Mereka kemudian langsung dibawa ke Mabes Polri.
Jajaran dari Polres Cirebon dalam hal ini.
Membantu atau membackup.
Penggeledahan yang dilakukan oleh Densus 88.
Terhadap terduga teroris yang tadi sore ditangkap.
Pukul 18.30 di Desa Panguragan, Kecamatan Panguragan.
Dengan inisial YF alias Y Buntung.
Yang bersangkutan dugaan termasuk jaringan apa, Komandan?
Terduga teroris jaringan JAD.
Sebelumnya pada Minggu sore, tim Densus 88 anti teror Mabes Polri.
Melakukan penggerebekan di sebuah rumah kontrakan di Bekasi, Jawa Barat.
Dan menangkap satu remaja berinisial HA.
Ha merupakan anak dari terduga teroris berinisial NAS.
Yang menyerahkan diri kepada polisi beberapa hari lalu.
Dari penggerebekan ini petugas mengamankan sejumlah barang bukti.
Berupa puluhan paku dan kabel.
NAS diketahui memiliki hubungan erat dengan Abu Zi.
Yang merupakan pimpinan kelompok JAD Bekasi.
Yang sudah tertangkap lebih dulu.
Untuk hari ini memang betul ada penggeledahan dari Densus.
88, yaitu tepatnya di RT 02 RW 04 di Karangsatria.
Di sini tempat kontrakannya yang sekarang sudah diamankan.
Yang punya kontrakan.
Nah, di sini menurut keterangan dari warga, dari Pak RT,
Bahwa tinggal di sini baru 2 bulan.
Untuk kerjaan memang tidak jelas.
Kadang dia membawa Grab.
Tetapi kadang juga.
Dia pulang malam itu menurut keterangan dari warga.